Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar menyatakan siap bergabung ke Koalisi Indonesia Bersatu yang digagas Golkar, PAN, dan P3.
Namun Caimin memberi syarat bahwa dirinya yang harus menjadi calon presiden dari Koalisi Indonesia Bersatu.
Mengapa Caimin begitu pede menyodorkan diri sebagai calon presiden meski elektabilitasnya masih rendah?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wasekjen DPP PKB Saiful Huda.
Selamat sore, Mas Huda. Selamat sore, Mbak Rifa. Dan pakar komunikasi
Politik Universitas Paramadina sekaligus founder Kedai.

Karena waktunya masih panjang.
Saya kira bisa dimaknai banyak hal.
Yang pertama memang sejak dari awal Gus Muhaimin atas rekomendasi dari PKB harus maju dalam Pilpres 2024.
Jadi itu pernyataan spontan beliau karena beliau dapat mandat dari internal harus maju dalam capres.
Yang kedua, KIB sendiri kan menyampaikan bahwa mereka koalisi inklusif.
Inklusif itu bisa keluar, bisa masuk.
Yang sudah gabung bisa keluar.
Atau ada yang baru mau masuk gabung.
Biasa saja sebenarnya.
Jadi bisa dimaknai mengikuti apa yang diinginkan oleh teman-teman KIB bahwa mereka inklusif.
Yang ketiga, PKB dan Gus Muhaymin berkomitmen.
Nah, karena itu sangat terbuka untuk kita juga bikin poros sendiri dalam rangka untuk.
Kita bicara poros sendiri itu nanti ya.
Tapi saya mau fokus dulu, ini godaan.
Artinya Caimin menggoda tidak serius ingin bergabung ke Koalisi Indonesia Bersatu atau gimana sih, Mas Huda?
Ya banyak tafsir misalnya ya.
Kalau kita lihat irisan koalisi Indonesia Bersatu itu.
Partai yang berbasis.
Islam itu ada dua itu kan, PAN sama P3.
Sementara PKB sendiri partai berbasis Islam terbesar hari ini di Indonesia.
Kalau irisannya masuk lalu dengan irisan sentimen partai berbasis Islam kan berarti.
Kalau PKB tambah PAN tambah P3 kan lebih mayoritas dibanding dengan Golkar.
Jadi bisa saja begitu bisa dimaknainya.
Karena sekali lagi ini masih dalam suasana saling menggoda.
Saling memberi perspektif, saling bernegosiasi.
Oke, ini suasana yang saling menggoda, saling bernegosiasi begitu ya.
Ini pernyataan spontan dari Caimin.
Saya mau ke Mas Hensat.
Mas Hensat, menurut Anda pernyataannya Cak Imin ini banyak yang menilai ini sindiran.
Menurut Anda ini sindiran atau candaan atau godaan atau gimana sih, Mas Hensat?
Ya, yang pertama, Cak Imin itu menyampaikan bahwa di antara ketua partai politik yang ada.
Di Koalisi Indonesia Bersatu itu posisinya sama lah sama dia.
Elektabilitasnya masih dalam level usaha.
Dia merasa pantas juga.
Yang kedua, Rifana, Caimin ini canggih dalam taktik taktik strategi pilpres.
Jadi geliat yang dia lakukan menjelang pilpres, apalagi ini masih lama betul kan.
Masih satu setengah tahun, bisa mengubah nasib PKB.
Saat ini menjadi selalu partai yang berada di lingkungan lima besar.
Nah, kita masih ingat bagaimana geliat Caimin waktu itu melakukan manuver.
Dimulai dari foto dia ada di mana-mana, kemudian Pak JK mau gabung ditampung.
Mahfud MD mau gabung di kampung, Rhoma Irama mau gabung di kampung.
Jadi semuanya ditampung sama PKB.
Nah, hal ini merupakan kejelian strategi Caimin.
Sampai hari ini dia katakan capresnya harus saya, itu bukan hanya call tinggi dari PKB.
Tapi Caimin memahami bahwa posisi PKB sangat strategis hari ini karena mulai dilirik lirik oleh berbagai partai politik.
Yang jelas saya mengapresiasi bila memang PKB mengikhtiarkan bahwa Pilpres nanti harus tiga pasang calon.
Nah, apakah hal ini nyeleneh?
Secara politik. Kalau ada yang tersinggung ya dengan langkah Caimin ini wajar juga.
Tapi kenapa harus tersinggung?
Harusnya justru PKB bisa jadi contoh partai partai politik yang lain untuk percaya diri mendorong ketua umumnya.
Walaupun saya pribadi, Mbak Rifana, ada baiknya partai-partai politik, PKB, bila melihat atau menilai ketika belum bisa naik elektabilitas.
Minimal ke dalam versi lembaga survei, ya apa salahnya melihat, benar, dan gunakan hati untuk menilai calon presiden yang partai politik.
Oke, Mas Hensat, tapi ini kan kita tahu ya bahwa Cak Imin sudah hampir 3 periode menjabat sebagai Ketua Umum PKB.
Sebetulnya sudah banyak kesempatan dari pilpres-pilpres sebelumnya untuk Caimin bisa ikut berkontestasi.
Tapi kan selama 3 kali itu.
Kemudian Caimin gagal untuk ikut berkontestasi untuk bisa mendapatkan tiket capres.
Jadi ini yang sekarang sedang terjadi ketika Caimin menjual dirinya.
Ketika Caimin menawarkan dirinya untuk menjadi capres ini adalah now or never.
Sekarang atau tidak ada kesempatan lagi begitu?
Iya, ya, saya setuju. Ini call tinggi aja sebetulnya.
Jadi kalau nggak lagi pun nggak apa-apa.
Caimin punya 1001 cara untuk bisa membesarkan partainya.
Termasuk dengan kursi kursi.
Menteri yang didapatkan oleh PKB.
Dan yang paling penting juga Mbak Rifana, saat ini kan posisi PKB di dalam parlemen juga luar biasa banyak.
Jadi memang ada beberapa hal yang dilakukan.
Jadi kalau kemudian ada partai politik yang tersinggung dengan apa yang disampaikan oleh Caimin,
Ya harusnya Anda ngaca gitu.
Kenapa ketua umum Anda nggak mau percaya diri Cak Imin? Oke, kepercayaan dirinya Cak Imin.
Padahal ya elektoral PKB di bawah Golkar, elektabilitasnya dengan Pak Erlangga juga 11-12.
Ya, kalau lihat dari lintas sejarahnya kan.
Jujur harus diakui PKB selalu menjadi bandul penentu siapa pun capresnya, pasangan capresnya.
Ketika kita waktu itu bergabung dengan Pak SBY, PKB menjadi penentu dan Pak SBY terpilih dua kali.
Pak Jokowi berrival dengan Pak Prabowo, PKB bergabung dan penentu di basis-basis PKB Jawa Timur, Jawa Tengah gitu.
Nah, kemenangan di situlah lalu kemarin Pak Jokowi juga menang.
Itu yang pertama. Yang kedua, dalam pilpres terakhir kita juga sukses.
Kata Gus Muhaimin, yang santri ngalah karena yang jadi Pak Kiai, yaitu Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Capres karena beliau salah satu pendiri dan deklarator PKB.
Ya seperti itu. Artinya sebenarnya kalau Cak Imin hari ini bergen untuk maju sebagai capres.
Ya, saya kira wajar karena dalam sejarahnya.
Kb cukup menentukan dari pasangan mana pun yang akan menjadi bagian dari koalisi PKB.
Oke, Mas Huda, kalau kemudian koalisi Indonesia Bersatu, Golkar, PAN dan juga P3.
Menolak Caimin sebagai capres ataupun cawapres.
Tapi bergabung saja PKB-nya karena di situ ada ketua umum Golkar, ketua umum PAN, ketua umum P3.
Jadi sama-sama saja membentuk koalisi, tapi capres cawapresnya dibicarakan belakangan.
Dan belum tentu Caimin, itu PKB juga tidak mau ya?
Jadi call tingginya itu tidak bisa berubah?
Ya, sementara belum jadi opsi.
Opsi yang terbaik karena kita menghendaki minimal pasangan capres adalah tiga pasangan.
Ya kita bikin poros baru kira-kira dan masih banyak terbuka.
Nanti kita bicara poros baru ya, tapi saya mau tanya ke Mas Hensat.
Mas Hensat, menurut Anda selain faktor kepercayaan diri yang sangat tinggi
Faktor apa sih sebetulnya yang mendorong Caimin ini begitu kekeh untuk menawarkan diri menjadi capres?
Di koalisinya Golkar PAN P3 atau di koalisi lain?
Ya, memang begitu. Dan kalau Mbak Rifana ingat, ini silakan nanti dikonfirmasi oleh Ketua Huda.
Ya.
Manuver ini terjadi sejak pemilihan Ma'ruf sebagai wakil presiden.
Apa saya katakan demikian?
Kita masih ingat waktu itu Pak Mahfud berada di gelombang pertama atau di level atas calon presidennya Pak Jokowi.
Ini akhirnya memunculkan gosip-gosip kan pada saat yang dipilih Kiai Ma'ruf adalah.
Kapan nanti calon-calon ketua umum bisa jadi calon ketua umum, kapan saatnya menjadi calon presiden?
Bila yang menjadi wakil presidennya kayak Mahfud MD.
Tidak ada waktu lagi, makanya manuvernya adalah didorong Kiai Ma'ruf.
Digagalkan Pak Mahfud MD supaya 2024 ini menjadi momen-momen ketua umum partai politik yang muda-muda.
Seperti Caimin, waktu itu ada Romi, kemudian mungkin Erlangga Hartarto, Golkar juga berada di dalam.
Kebayang waktu itu bila Pak Jokowi memilih Pak Mahfud MD, saya yakin nama-nama ketua umum ini malah nggak berani keluar.
Jadi menurut saya sejujurnya manuver ini sebetulnya sudah dilakukan pada saat pemilihan wakil presiden untuk Pak Jokowi, Rifana.
Oke, Mas Hensa, tapi Anda tidak menganalisa bahwa kegigihannya Caimin untuk maju dalam kontestasi capres dan juga cawapres ini.
Semata-mata karena ingin menunjukkan ke dalam internal partainya bahwa dia mampu mendapatkan tiket setelah 3 kali memimpin PKB.
Tiga periode memimpin PKB.
Masa tiga periode memimpin PKB tidak bisa dapat tiket capres?
Kalau menurut saya bagi Caimin itu nggak penting dapatkan tiket presiden atau tidak.
Kenapa saya katakan demikian?
Seperti Mbak Rifana katakan, sudah 3 kali begini kejadian.
Dan Caimin biasa-biasa aja.
Tidak kecewa, undung.

malah katanya kita waktu itu aja bahagia partainya dapat kursi banyak olehannya di dpr
Di beberapa daerah juga masih ada eksis.
Bahkan kursi menteri yang cukup banyak di kabinet Pak Jokowi.
Jadi menurut saya memang ini murni.
Caimin kalau jadi terpilih alhamdulillah, tak jadi juga yang penting PKB-nya eksis dan melonjak.
Oke, Mas Huda, betul seperti itu?
Sebetulnya Caimin biasa-biasa aja.
Targetnya bukan menjadi capres ataupun cawapres.
Yang penting PKB-nya besar, kursinya banyak di DPR.
Itu bukan goal utamanya.
Setelah tiga kali terpilih menjadi ketua umum, tiga kali gagal mendapatkan tiket capres ataupun cawapres.
Yang sekarang ya udah nggak masalah, dapat juga alhamdulillah.
enggak juga gak apa apa
Yang penting partainya dapat kotel efek.
Partainya banyak kursinya di parlemen. Begitu, Mas Huda?
Ya banyak juga kan ketua umum yang beberapa kali tapi nggak jadi-jadi juga.
Jadi biasa saja tidak ada Cak Imin.
Saya malah membayangkan kalau Cak Imin dikasih tiket pasti jadi dia.
Dan logika ini yang sedang dibangun oleh kader-kader PKB.
Ketika PKB dikasih kesempatan pasti jadi.
Bagaimana Gus Dur dicalonkan jadi.
Kiai Ma'ruf dicalonkan jadi.
Cak Imin dapat tiket pasti jadi.
Untuk menjadikan Caimin tentunya harus mengikat koalisi.
Tadi Mas Huda sebetulnya sudah memberikan bocoran-bocoran penjajakan koalisi begitu ya.
Nanti saya akan tanya lebih dalam, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Wasekjen DPP PKB Saiful Huda dan juga pakar komunikasi politik dari Universitas Paramadina Hendri Satrio.
Saya mau ke Mas Huda terlebih dahulu.
mas huda karena tadi anda sudah membocorkan kayaknya pkb kekeh banget gigi untuk menjajaki koalisi baru dengan partai lain

mas huda mas huda
mas huda mas huda
mas huda mas huda
mas huda mas huda
mas huda mas huda
mas huda mas huda
mas huda mas huda
mas huda mas huda
gigi untuk menjajaki
Baru dengan partai lain.
Kita sudah mendengar sebetulnya informasinya.
Saya ingin tanya koalisinya dengan partai siapa?
Yang sedang dijajaki kalau Mas Huda nggak mau
Jawab, nanti saya yang kasih bocorannya.
Yang jelas kita apresiasi.
Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang dimotori oleh Golkar.
Warna baru, baru pertama.
Kalinya dalam Pilpres.
Menghadapi pilpres, koalisi sudah dibangun.
Masih jauh ini.
Yang kedua, sekali lagi.
Kita harus menyuguhkan banyak figur.
Dalam Pilpres 2024.
Karena pilpres ini dimulai dari
Kita akan apresiasi.
Apa yang menjadi kehendak publik.
Publik meminta supaya.
Kami di PKB menyuguhkan.
Figur Gus Muhaimin.
Sebagai ketua umum partai.
Islam terbesar di Indonesia. Oke, Mas Huda.
Yang dilirik oleh.
Untuk diajak berkoalisi?
Kabarnya ada pendekatan khusus.
Dengan Partai Gerindra.
Kita bangun komunikasi.
Dengan teman teman PKS.
Dengan teman teman Demokrat.
Situasi dan kondisi produktif.
Kita lihat minggu depan.
Apa yang akan dilakukan.
Oleh Gus Muhaimin.
Oke, jadi minggu depan kabarnya ada pertemuan khusus.
Antara Pak Prabowo dengan Gus Muhaimin.
Itu benar ya, Mas?
Enggak ada.
Nggak ada info itu.
Tapi menjodohkan antara Pak Prabowo dengan Gus Muhaimin.
Itu menjadi salah satu opsi yang saat ini di atas meja diutamakan oleh.

yang saat ini diatas meja diutamakan oleh pkb
Beberapa kabupaten kota.
Bahkan sudah ada deklarasi.
Ada banyak relawan yang sudah sempat mendeklarasikan.
Di Jawa Barat banyak sekali.
Sudah hampir 6 bulan yang lalu.
Opsi-opsi terbuka.
Prinsipnya Gus Muhaymin siap kerjasama dengan siapa pun.
Siap berpasangan dengan siapa pun.
Artinya opsi.
Menjodohkan Pak Prabowo dengan Gus Mohaimin.
Menjadi salah satu yang muncul dari aspirasi akar rumput.

tapi ini perjalanannya masih panjang
Kalau melihat sepak terjangnya PKB.
Sepak terjangnya Caimin.
Apakah kemudian partai ini akan mudah
Menjadi penggagas koalisi baru.
Atau hanya nanti ngekor saja?
Seperti pemilu-pemilu sebelumnya?
Tapi kerjaan rumah terbesar PKB saat ini.
Adalah menjalin kembali.
Nu menurut saya.
Ya memang penjajakan kan.
Karena ketuanya juga masih baru.
Penjajakan harus dilakukan.
Nah, memang menurut saya.
Yang jadi prioritas PKB.
Sebab kalau hubungan baik.
Antara NU ini masih.
Terbaca seperti saat ini.
Seperti ada gesekan akan sulit.
Tapi kalau tadi gosip yang disampaikan oleh
Itu sebuah kejutan yang luar biasa.
2024 karena menurut saya.
Siapa pun wakil presiden.
Atau calon wakil presiden bagi Pak Prabowo.
Itu harus memiliki.
Seorang pejuang, seorang fighter.
Yang bersama-sama bisa.
mendampingi pak bowo di dua ribu dua puluh empat
2024 pasca kalahan Pak Prabowo.
Di beberapa kali pemilu.
Dan Caimin memiliki.
Keberanian itu ya.
Menurut Mas Hensat?
Karena kalau jadi.
Itu kotel efeknya tinggi akan.
Berguna sekali bagi.
Akan besar sekali.
Keuntungan yang didapatkan oleh
Saya mau ke Mas Huda lagi.
Kita nggak tahu ya.
Apakah kemudian penjajakan
Antara Pak Prabowo dengan Muhaymin Iskandar ini akan terus berlanjut.
Atau mungkin nanti ada opsi lain.
PKB membuka peluang nggak sih sebetulnya?
Untuk tokoh lain karena saat ini.
Kemudian Panglima TNI Andika Perkasa.
Yang dekat dekat juga dengan NU.
Yang basis masanya ini mirip-mirip dengan PKB.
Jadi nggak ada peluang untuk mereka bisa diusung?
Ya, PBNU kan bukan partai.
Menggoda partai, ngajak koalisi partai.
Langsung dengan partai bisa PKB.
Jadi dua nama tadi, Menteri BUMN Erick Thohir.
Dan juga Panglima TNI Andika Perkasa.
Tidak ada jalan ya.
Pintunya sudah ditutup kalau misalnya.
Mau diusung dari PKB begitu, Mas Huda?
Belum ada komunikasi.
Belum ada penjajakan.
Kalau ada komunikasi ataupun penjajakan.
Artinya pintunya terbuka atau sudah tertutup?
Sama sekali karena.
Kita mendahulukan kader.
PKB sendiri dalam hal ini Gus Muhaimin.
Didahulukan dulu ketua umum begitu ya.
Mas Hensa terakhir.
Menurut Anda pada akhirnya nanti seberapa
Realistis sebetulnya PKB akan
Mencalonkan ketua umumnya atau membuka
Peluang terhadap tokoh lain seperti mungkin.
Menteri BUMN Erick Thohir ataupun.
Panglima TNI Andika Perkasa yang belakangan ini.
Dekat-dekat sekali dengan PBNU.
Kalau per hari ini.
Tapi kalau belajar dari sejarah.
Manuver politiknya PKB.
Nanti di ujung-ujung bisa.
Berubah nanti. Kalau sekarang.
Ya pasti Caimin gitu.
Kalau ditanya ya Cak Imin, tapi PKB ini.
Nggak selalu sama.
Pada saat perjuangan menjadi capres.
Biasanya partai-partai politik di Indonesia.
Kayak kurangnya menurut saya.
Calon wakil presiden itu di ujung-ujung.
Dua itu kekurangannya menurut.
Yang pertama, rakyat nggak bisa mempelajari.
Latar belakang si calon presiden.
Calon wakil presiden secara maksimal.
Kalau sebuah koalisi.
Bentuknya di ujung-ujung atau.
Menentukannya di ujung-ujung biasanya.
Mepet kurang.
Hasilnya. Gitu. Tapi kalau.
Per hari ini sih saya yakin bahwa.
PKB satu suara untuk.
Caimin ya. Tapi kalau
Nanti gerakan politik.
Berbeda ya bisa berbeda. Kalau
Prabowo Puan jadi.
Sulit untuk mendapatkan.
Kursi ya artinya.
Harus bergabung dengan salah satu.
Koalisi yang ada. Tapi per hari ini sih saya yakin mereka.
Saya satu suara untuk ketua umumnya.
Oke, menarik sekali situasi politik.
Sangat dinamis jelang kontestasi Pilpres 2024.

Bulan, tapi partai-partai sudah mulai.
Bergerilya untuk mencari.
Dan juga pencawapresan nanti kita lihat bagaimana.
Update terus nanti ke Mas Huda dan juga.
Ke Mas Hensat, terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Wasekjen DPP PKB.
Saiful Huda dan juga.
Founder Kedai Kopi sekaligus.
Pakar komunikasi politik dari Universitas.
Paramadina, Hendri Satrio. Sehat selalu.
Mas Hensat dan juga Mas Huda.